Anggota Komisi 3 DPR RI fraksi Partai Nasdem Taufik Basari mengkritik lunturnya kultur Tribrata Polri dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Taufik mempertanyakan mengapa para personel yang terlibat tidak menggunakan diskresi untuk menolak suatu kasus yang melawan hukum.
Dengan banyaknya personil yang terlibat, DPR mempertanyakan apakah kultur saling membantu dalam tindak kejahatan turut tumbuh dalam tubuh Polri.
Ada problem menurut saya yang sangat besar, problem terkait dengan kultur.
Kalau kita lihat, kita membayangkan saja Pak Kapolri, andaikan saja ketika peristiwa ini terjadi, ya, si pelakunya punya jiwa satria.
Mungkin karena emosi atau ada motif lainnya, nanti juga kita mintakan penjelasannya. Kemudian terjadi pembunuhan.
Kalau pelakunya ini punya jiwa satria.
Dia akan menyampaikan bahwa saya telah melakukan pembunuhan.
Saya bersalah dan saya siap bertanggung jawab.
Nah, tapi sayangnya kemudian jiwa satria itu tidak ada.
Dan akhirnya menjadi seperti ini.
Sehingga kultur tribratanya ini juga harus kita pertanyakan, Pak Kapolri.
Pesannya juga harus sampai kepada seluruh personel Polri.
Apabila kita melakukan kesalahan, kita harus berjiwa satria, siap untuk menanggung resiko dan bertanggung jawab terhadap perbuatan kita.
Pesan itu harus jelas sekali.
Yang kedua, problem budaya terkait dengan peristiwa rekayasa kasus ini.
Menjadi pertanyaan Pak Kapolri, ketika personal-personal yang terlibat dalam rekayasa kasus ini.
Tidak menggunakan diskresinya untuk menolak perintah untuk melakukan satu kejahatan.
Rekayasa kasus dengan kejahatan.
Personel Polri itu punya diskresi apabila ada suatu perintah yang dia melawan hukum.
Nah, kultur ini harus kita perbaiki, Pak Kapolri.
Yang berikutnya juga kalau kita lihat yang terlibat cukup banyak.
Ini menjadi pertanyaan apakah memang sudah juga menjadi kultur bahwa saling bantu-membantu dalam kejahatan ini bisa terjadi.
Nah, ini juga harus kita perbaiki.
Harus kita telaah kenapa ini bisa terjadi.
Menutup-nutup kasus, ya, bekerja sama untuk bahu-membahu melakukan rekayasa ini.
Nah, ini problemnya kultur.
Oleh karena itu Pak Kapolri, kita harus bisa berikan pesan-pesan ini kepada seluruh personel.